Saudara, jenazah perempuan yang dibunuh dan dikubur oleh suaminya di rumahnya sendiri.
Kini telah dimakamkan pihak keluarga di Makassar, Sulawesi Selatan.
Setelah 6 tahun terkubur di dalam rumah, jenazah Jumiati akhirnya mendapatkan pemakaman yang layak.
Menurut kakak korban, ia terakhir bertemu dengan adiknya pada tahun 2017 lalu.
Saat korban pindah rumah bersama suaminya.
Jumiati dianiaya suaminya hingga tewas.
Korban kemudian dikubur di dalam rumah sejak tahun 2008.
Polisi kini telah menangkap pelaku.
Setelah katanya sudah 3 hari tidak ada di rumahnya.
Terus dia datang di rumah mencari, tapi kita tidak tahu keadaan di rumahnya di sana bagaimana.
Bagian mengenai kewenangan Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Untuk mengadili perselisihan ini kami anggap dibacakan.
Begitu juga penjelasan mengenai kedudukan hukum pemohon.
Penjelasan mengenai tenggang waktu pengajuan permohonan juga kami anggap dibacakan.
Sehingga kami mulai dengan membaca pokok perkara.
Perhitungan suara yang dilakukan oleh termohon adalah keliru.
Karena seharusnya paslon 2 tidak mendapatkan suara sama sekali.
Hal ini dikarenakan suara paslon 2 diperoleh dengan melanggar asas-asas pelaksanaan pemilu.
Sebagaimana diatur dalam pasal 22E ayat 1.
Undang Undang Dasar 1945.
Serta merusak integritas Pilpres 2024.
Satu, melakukan pelanggaran yang bersifat TSM.
Dan kedua, melakukan pelanggaran prosedur pemilu.
Bentuk pelanggaran yang bersifat TSM yang pemohon permasalahkan dalam permohonan akuo.
Adalah nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power secara terkoordinasi.
Yang bertujuan untuk memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran pemilihan.
Sedangkan pelanggaran prosedur pemilu yang dipersoalkan dalam permohonan ini.
Adalah pelanggaran yang terjadi sebelum, pada saat, dan setelah penyelenggaraan Pilpres.

Sehubungan dengan pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres.
Mohon membaginya menjadi lima bagian.
Pertama, apakah Mahkamah Konstitusi berwenang untuk memeriksa pelanggaran TSM yang terjadi?
Kedua, apa bentuk pelanggaran PSM yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Ketiga, bagaimana cara menyikapi pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Bagi bangsa Indonesia. Pertanyaan pertama yang akan pemohon jawab sehubungan dengan pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres.
Adalah apakah Mahkamah Konstitusi berwenang untuk memeriksa pelanggaran TSM yang terjadi?
Menurut hemat pemohon, Mahkamah Konstitusi siogianya memeriksa permohonan akuo.
Yang mempermasalahkan pelanggaran TSM berupa nepotisme.
Yang kemudian melahirkan abuse of power yang terkoordinasi karena dua fakta hukum berikut.
Pertama, adanya kekosongan hukum dalam undang undang pemilu kita.
Dan kedua, adanya instrumen penegakan hukum pemilu yang tidak berjalan secara efektif.
Pertama, undang-undang pemilu tidak mengatur mengenai nepotisme yang dilakukan oleh presiden sebagai bagian dari pelanggaran TSM.
Karena undang-undang pemilu hanya mengenal dua jenis pelanggaran.
Pertama, perbuatan atau tindakan yang melanggar tata cara, prosedur, atau mekanisme.
Yang berkaitan dengan administrasi pelaksanaan pemilu dalam setiap tahapan penyelenggaraan pemilu.
Sebagaimana diatur dalam pasal 463 ayat 1 jungto pasal 460 ayat 1 Undang-Undang Pemilu.
Dan kedua, pelanggaran jenis TSM dalam bentuk money politics.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 286 Undang Undang Pemilu.
Kedua, penyelenggara pemilu yang ada tidak efektif dalam menjalankan tugasnya.
Sehingga membuat Pilpres 2024 menjadi pemilu yang syarat dengan nepotisme dan pelanggaran.
Ketidak efektifan penyelenggara pemilu bisa terlihat dari beberapa hal.
Pertama, tidak independennya termohon.
Sebagaimana terbukti dari upaya termohon untuk memastikan diterimanya Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai kontestan dalam Pilpres 2024.
Mulai dari langsung menerapkan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 tahun 2020.
Yang merupakan plurality decision.
Dan karenanya seyogianya dibaca menggunakan Marks Rule yang kali pertimbangan.
Yang kali pertama dipertimbangkan dalam kasus Marks versus United States.
Saya izin mengutip sedikit, Yang Mulia. When a fragmented court decides a case and no single rationale.
Manakala pengadilan yang terbelah memutuskan perkara dan tidak ada rasio tunggal.
Yang menerangkan hasil dan mendapatkan persetujuan dari Hakim Agung.
Pendirian pengadilan dapat dilihat sebagai posisi yang diambil.
Oleh anggota yang setuju terhadap keputusan atas dasar yang paling sempit.
Kemudian dalam menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Termohon pun jelas melanggar peraturan KPU nomor.
Yang kemudian belakangan terbukti sebagai bentuk pelanggaran etika.
Ketidak efektifan penyelenggara pemilu yang kedua adalah DKPP.
Yang melindungi termohon yang dipimpin oleh Hashim Asyari.
Yang terbukti dari tidak pernah diberhentikannya Hasyim Asy'ari dari jabatannya.
Meski sudah 4 kali diputus melakukan pelanggaran etika.
Putusan nomor 35 dan 39 PKE 2000.
Putusan nomor 110 PKEDKPP.
Tertanggal 9 Oktober 2022.
Dan terakhir di putusan 135, 136, 137, dan 141 PKE.
Ketidak efektifan ketiga adalah Bawaslu.
Yang tidak efektif dalam menyelesaikan laporan.
Sebagaimana terbukti dari terlalu formalistiknya Bawaslu.
Dalam menanggapi berbagai pelanggaran yang terjadi di lapangan.
Kewenangan Mahkamah Konstitusi untuk memeriksa pelanggaran TSM yang terjadi.
Lahir dari beberapa argumentasi berikut.
Pertama, Mahkamah Konstitusi sebagai bagian dari kekuasaan kehakiman.
Tidak seyogianya menolak perkara dengan alasan adanya kekosongan hukum.
Sebagaimana digariskan dalam pasal 10 ayat 1 Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman.
Justru Mahkamah Konstitusi seyogianya melakukan penemuan hukum.
Guna dapat memeriksa permohonan akuo.
Kedua, Mahkamah Konstitusi adalah lembaga yang didesain.
Untuk menjaga dan melindungi konstitusi.
Dan karenanya harus patuh pada desain konstitusionalnya.
Sebagaimana diatur dalam pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 19.
Yaitu untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Dan tidak terjebak pada batasan yang dibuat dalam pasal 475 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Yang menjadikan Mahkamah Konstitusi sebagai mahkamah kalkulator.
Jika Mahkamah Konstitusi hanya sekedar bertindak sebagai mahkamah kalkulator.
Tidaklah perlu negarawan yang sekaligus begawan hukum yang melakukannya.
Jika Mahkamah Konstitusi berkeras bahwa dirinya hanya berwenang.
Untuk memeriksa hasil penghitungan suara yang mempengaruhi terpilihnya pasangan calon.
Maka sama saja Mahkamah Konstitusi melegitimasi kecurangan dalam proses pemilihan umum.
Pesan yang akan diberikan dari ini adalah.
Berbuat curanglah securang-curangnya sehingga selisih suaranya begitu besar.
Niscaya Anda akan memenangkan pemilu.
Karenanya, Mahkamah Konstitusi harus keluar dari zona nyamannya.
Dan masuk ke area yang lebih luas demi kepentingan demokrasi yang ditegakkan.
Atas dasar kejujuran dan keadilan.
Mahkamah Konstitusi perlu kembali pada desain konstitusional awal yang ditetapkan baginya.
Yaitu untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Hanya dengan demikianlah Indonesia memiliki kesempatan untuk menyelamatkan demokrasinya.
Pertanyaan kedua yang pemohon akan jawab sehubungan dengan pelanggaran TRSM adalah.
Apa saja bentuk pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Pelanggaran TSM yang dipermasalahkan.
Nepotisme yang melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo semata mata demi memastikan.
Agar paslon 2 memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Sehubungan dengan pembuktian mengenai ada tidaknya nepotisme.
Maka penting untuk melihat standar beban pembuktian.
Sehubungan dengan perkara PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana dimuat dalam putusan nomor 1 PHPU Pres tahun 2019.
Yaitu beban pembuktian formil.
Yang mana beban pembuktian awal dibebankan kepada pemohon.
Dan kemudian beralih kepada termohon.
Jikapun yang dimaksud oleh Mahkamah Konstitusi dalam putusan tersebut.
Bukanlah pembuktian formil atau balance of probabilities.
Karena perkara PHPU bukan perkara perdata.
Maka beban pembuktiannya pun sudah barang tentu berada di bawah standar pembuktian pidana.
Pendekatan beban pembuktian semacam ini.
Yang berada di atas balance of probabilities.
Namun di bawah beyond reasonable doubt.
Digunakan di berbagai negara di dunia dalam memeriksa perkara sehubungan dengan pemilihan umum.
Dua contoh yang bisa diberikan sehubungan dengan standar pembuktian ini.
Adalah di Malawi dan di Kenya.
Yang mana pertimbangan di Kenya adalah sebagai berikut.
Terjemahan tidak resminya adalah bahwa.
Pengadilan menyatakan bahwa dalam perselisihan pemilihan umum.
Beban pembuktian tetap lebih tinggi dari balance of probability.
Tapi itu juga tetap lebih rendah dari beyond reasonable doubt.
Peralihan beban pembuktian dari pemohon kepada termohon pun merupakan hal yang lumrah.
Hal ini dapat dilihat misalnya dari pertimbangan hakim di Malawi yang menyatakan sebagai berikut.
Terjemahan tidak resminya adalah bahwa memang pemohon memiliki beban pembuktian awal.
Tapi kemudian jelas setelah pemohon memberikan bukti yang cukup untuk menunjukkan permasalahan yang mereka.
Mohonkan, maka beban pembuktian kemudian bergeser kepada termohon untuk memberikan penjelasan yang memuaskan.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo dapat diklasifikasikan menjadi tiga.

Yang dimulai dari dimajukannya Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wali kota Surakarta.
Lalu keikutsertaan Anwar Usman dalam perkara nomor 90 tahun 2020.
Sampai dengan digunakannya termohon.
Untuk menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Yang mana keduanya akhirnya dinyatakan melanggar etika.
Nepotisme kedua adalah nepotisme yang dilakukan.
Guna menyiapkan jaringan yang diperlukan untuk mengatur jalannya Pilpres 2024.
Yang dimulai dengan dimajukannya orang-orang dekat Presiden Joko Widodo.
Untuk memegang jabatan penting sehubungan dengan pelaksanaan Pilpres 2024.
Khususnya ratusan pejabat kepala daerah.
Bentuk nepotisme yang ketiga adalah nepotisme yang dilakukan.
Dua memenangkan Pilpres 2024.
Dalam satu putaran yang dilakukan dengan berbagai cara.
Mengadakan pertemuan-pertemuan dengan berbagai pejabat di berbagai lini.
Mulai dari pemerintah pusat hingga pemerintah desa.
Yang kemudian dikombinasikan dengan politisasi bantuan sosial.
Sebagaimana terlihat dari aspek waktu pembagian.
Aspek jumlah yang dibagikan.
Aspek pembagi bantuan sosial.
Dan tentunya aspek penerima bantuan sosial.
Pertanyaan ketiga yang akan pemohon jawab sehubungan dengan pelanggaran TSM adalah.
Bagaimana cara menyikapi pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Nepotisme sebagai bentuk pelanggaran TSM tidaklah boleh ditoleransi sama sekali keberadaannya.
Nepotisme melanggar asas pelaksanaan pemilu.
Khususnya asas bebas, jujur, dan adil.
Dan karenanya menghasilkan pemilu yang tidak berpegang pada nilai konstitusi.
Padahal pemilu seyogianya berpegang pada nilai konstitusi.
Agar dapat mencerminkan kehendak rakyat.
Sebagaimana dipertimbangkan di berbagai negara.
Di Malawi dalam perkara Arthur Peter Mutharika.
Dalam perkara di Mahkamah Konstitusi.
Yang dilakukan pada tahun 2006.
Undang-undang pemilu mendesain dua jenis pelanggaran TSM.
Yaitu pelanggaran berdasarkan skala.
Untuk pelanggaran administrasi pemilu.
Nepotisme seyogianya digolongkan sebagai bentuk pelanggaran.
Terstruktur, sistematis, dan masif berdasarkan jenis.
Harus dilihat sebagai pelanggaran berjenis TSM.
Karena akibat dan pelakunya yang menyerupai.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk memenangkan paslon 2 dalam satu putaran.
Memiliki dampak yang sangat luas.
Karena menimbulkan abuse of power.
Yang dilakukan oleh seluruh instrumen kekuasaan.
Aparat penegak hukum dijadikan alat kampanye.
Kementerian dijadikan pembantu presiden.
Untuk urusan pemenangan dengan diberikan target suara.
Kepala daerah dijadikan tim pemenangan lokal.
Yang mana penolakan akan berujung.
Pada pencopotan atau penyidikan.
Dan kepala desa pun dijadikan.
Ujung tombak pengumpul suara.
Di mana masing-masing diberikan target.
Bahwa paslon 2 harus mendapatkan lebih dari 50% suara.
Maka bantuan sosial tidak disalurkan.
Dan aparat akan memproses mereka secara hukum.
Pertanyaan keempat yang akan pemohon jawab adalah.
Apa dampak dari pelanggaran TSM yang terjadi?
Bagi perolehan suara paslon nomor 2.
Dampak utama dari dilakukannya nepotisme.
Yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Adalah melesatnya perolehan suara paslon 2.
Sehingga dapat memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Model penggunaan kekuasaan yang paling nyata.
Adalah pembagian bantuan sosial oleh pemerintah.
Ada tiga hal mengenai ini yang ingin kami bahas lebih lanjut.
Pertama, bantuan sosial yang diberikan secara spesifik.
Dengan memanfaatkan kepala desa.
Yang menurut kajian Edward Aspinall dan Ward Berenschot.
Sebagai penghubung antara masyarakat dengan negara.
Mempengaruhi preferensi pilihan masyarakat desa.
Hal kedua adalah bantuan sosial.
Diatribusikan kepada sosok pribadi Presiden Joko Widodo.
Sebagaimana dinyatakan oleh Ketua Umum PAN.
Yang merangkap sebagai Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Maupun Ketua Umum Partai Golkar.
Yang merangkap sebagai Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Hal ini seolah diafirmasi.
Dengan pembagian bantuan sosial langsung.
Di berbagai lokasi di seluruh penjuru Indonesia.
Pengatribusian Presiden Joko Widodo.
Kepada paslon 2 yang terbukti.
Yang merangkap sebagai Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Yang menyatakan bahwa program bantuan sosial.
Berasal dari Presiden Joko Widodo.
Dan karenanya perlu untuk memilih.
Selaku anak dari Presiden Joko Widodo.
Maupun pernyataan Gibran Rakabuming Raka.
Untuk melanjutkan seluruh program.
Adalah pasangan calon yang dipilih.
Dari survei yang dilakukan Populi Center.
Mayoritas responden atau sekitar 55.
Menilai paslon 2 paling mampu.
Meningkat dengan kehadiran Gibran.
Bahkan Presiden Joko Widodo bersikeras.
Untuk berkampanye dan berpihak.
Sebagaimana disampaikannya pada tanggal
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Adalah apa dampak dari pelanggaran.
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Ada tiga dampak nyata yang terjadi.
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
yang dilakukan oleh presiden joko widodo
Rusaknya demokrasi di Indonesia.
Melainkan hanya kedok untuk menempatkan.
Orang yang dikehendaki menuju.
Dan mendegradasi kepercayaan publik.
Etika politik oleh penguasa.
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang dilanggar oleh Presiden Joko Widodo.
Etika politik yang bersumber dari hukum.
Penyelenggaraan negara bebas KKN.
Faktanya memicu reaksi keras.
Serta elemen masyarakat lainnya.
Sebagai akibat dari contoh pelanggaran.
Yang dilakukan atau bahkan instruksi.
Yang dilakukan selama Pilpres 2024.
Di hampir seluruh pelosok Indonesia.
Dan bahkan pemerintah desa.
Atas penyelenggaraan pemilu serentak.
Menjadi dua bagian, yaitu.
Yang terjadi dalam Pilpres 2024.
Prosedur pemilu yang terjadi.
Prosedur pemilu yang terjadi dalam Pilpres 2024 adalah.
Tidak dihadirkan untuk dijadikan.
Sehingga yang menjadi fokus.
Masih ada pelanggaran pelanggaran lain.
Yang mengancam jiwa demokrasi.
Yang terbatas hanya pada TSM.